Pasca gempa yang mengguncang Palu dan Donggala,
Organisasi Kemanusiaan Humanitarian Relief Foundation atau IHH.
Organisasi kemanusiaan yang berbasis di Turki ini.
Mencuitkan telah mengutus tim ke Sulawesi dari Istanbul, Turki.
Sebagai respon bencana gempa dan tsunami.
IHH juga akan mengirimkan bantuan kemanusiaan.
IHH adalah organisasi kemanusiaan yang berbasis di Turki.
Dan bekerja sama dengan 135 negara di seluruh dunia.